Berbentuk bulat, berwarna hijau dan berukuran kecil, ini dia leunca.
Leunca merupakan salah satu jenis sayuran yang masuk ke dalam suku terung-terungan.
Biasanya leunca dijadikan lalapan mentah.
Selain itu, lenca juga dapat diolah dengan menggunakan aneka bumbu.
Seperti yang satu ini, namanya karedok lenca.
Rasa yang pedas menjadi ciri khas karedok leunca.
Leunca mentah diulek di atas cobek dengan sejumlah bumbu.
Seperti cabai rawit, bawang putih, kencur, gula aren, terasi udang, dan penyedap rasa.
Nah, leunca ini kan dikenal dengan rasanya yang sedikit pahit ya.
Tapi ketika sudah jadi karedok seperti ini, rasa pahitnya ini berkurang.
Belum lagi tadi ada tambahan terasi dan juga ada daun kemangi seperti ini.
Yang semakin menambah cita rasa.
Jadinya saya mau nambah lagi.
Selain karedok lenca, ada pula ulu kutek lenca.
Serupa dengan karedok, lenca yang digunakan adalah lenca mentah segar.
Namun bedanya pada ulu kutek lenca, cabai yang digunakan bukanlah cabai rawit.
Melainkan cabai merah besar.
Ciri khas dari ulu kutek leunca adalah kehadiran oncom.
Nama Ulu Kutek Lenca berasal dari proses masak hidangan ini.
Yaitu ulek atau tumbuk pada oncomnya.
Dan kutek atau aduk pada saat proses menumis oncom.
Kalau saya suka banget ya, soalnya lencanya tuh udah diolah lagi gitu.
Ada ulu kutek, juga ada karedok.
Dikenal memiliki karakteristik rasa yang agak pahit,
Namun leunca memiliki sejumlah kandungan nutrisi.
Leunca juga merupakan sayuran rendah lemak dan tinggi kalsium.
Dokter spesialis gizi klinik menjelaskan,
Leunca tak boleh dikonsumsi berlebihan.
Karena leunca memiliki kandungan bernama
Solanin yang tidak baik bagi tubuh.
Berapa banyak leunca yang bisa dimakan?
Itu tergantung cara penyajian ya.
Dan juga tergantung seberapa muda leunca yang dimakan ya.
Kalau lensanya masih hijau-hijau,
Misalnya dalam bentuk sambal leunca di rumah makan Sunda.
Tentunya itu jangan terlalu banyak.
Kita konsumsi 1 sendok, mungkin 2 sendok.
Dicampur bersama makanan yang lain.
Tentu itu mungkin tidak terlalu berbahaya ya.
Johannes menyarankan agar leunca dimasak dengan proses rebus.
Selain itu, sebelum memasak lenca,
Baiknya lenca direndam dalam air selama 15 menit.
Guna mengurangi kandungan solanin.
Rizka Rizlia, Kahvi Jati, Bandung, Jawa Barat.